Arus kendaraan di Simpang Gadog, Bogor, Jawa Barat terpantau padat pada Jumat pagi.
Dan untuk mengurai kepadatan, Satlantas Polres Bogor menerapkan sistem ganjil genap mulai pukul 6 pagi.
Ya, pada hari ini 2 Juni 2023 pemerintah memutuskan untuk mengambil cuti bersama.
Dikarenakan pada kemarin Kamis 1 Juni 2023 ialah untuk memperingati Hari Lahir Pancasila.
Dan juga pada esok hari dan juga lusa tanggal 3 dan juga 4 Juni 2023 adalah untuk peringatan Hari Raya Waisak.
Dan oleh karena itu banyak sekali masyarakat dari arah Jakarta yang pada hari ini mengambil kesempatan.
Untuk berlibur ke arah puncak. Untuk situasi di Simpang Gadog pada hari ini sejak pagi tadi hingga saat ini.
Untuk arus lalu lintas terpantau padat oleh kendaraan-kendaraan yang ingin berlibur ke arah puncak.
Dan untuk rekayasa lalu lintas yang diterapkan oleh Satlantas Polres Bogor pada Simpang Gadog hari ini.
Ialah ganjil genap yang sudah berlaku sejak pukul 6 pagi tadi hingga pukul 8.
Dan nantinya akan diberlakukan kembali secara situasional melihat apakah ada arus kepadatan atau tidak.
Dan untuk saat ini arus lalu lintas yang terjadi adalah ramai lancar. Dan di sini sudah terpampang juga untuk rambu-rambu.
Untuk kendaraan genap dan juga ganjil, di mana pada hari ini kendaraan yang dapat melintas adalah kendaraan berplat nomor genap.
Di mana untuk kendaraan berplat ganjil nantinya harus berputar balik ke arah Jakarta dan memilih alternatif tempat wisata lainnya.
Dan juga untuk kendaraan lainnya masih dapat melaju walaupun terdapat sistem ganjil genap, yaitu untuk kendaraan-kendaraan.
Yang berasal dari Ciawi, Megamendung, Cianjur, dan juga Cisarua.
Dan untuk rekayasa lalu lintas lainnya selain sistem ganjil genap yaitu one way, nantinya diberlakukan secara situasional.
Oleh Satlantas Polres Bogor yang telah berjaga sejak hari Rabu kemarin bersama dengan 250 personil.
Petugas gabungan lainnya, di mana one way ini diberlakukan nantinya jika terjadi kepadatan di pos Lingga Ciawi.
Di mana jika terjadi kepadatan di pos Pol Lingga Ciawi, nantinya one way akan diberlakukan baik dari arah Jakarta menuju Puncak.
Dan juga dari arah Puncak menuju Jakarta.
Dan dapat saya sampaikan juga untuk sistem lainnya yaitu buka tutup, ini masih belum terdapat himbauan juga dari Satlantas Polres.
Bogor. Namun
Yang dihimbau oleh Satlantas Polres Bogor adalah untuk masyarakat ini dapat melakukan pemantauan secara mandiri.
Karena memang untuk di pos pantau atau di rambu ganjil genap ini memang tidak ada anggota yang berjaga.
Jadi memang masyarakat diimbau untuk dapat mengatur keberangkatan sesuai dengan tanggal dan juga sesuai dengan plat yang berlaku.